Saudara, untuk memudahkan mengenali identitas jemaah haji,
Petugas penyelenggara ibadah haji memberikan gelang haji.
Pembuatan gelang haji dilakukan perajin asal Jepara, Jawa Tengah.
Setiap harinya, para perajin ini bisa membuat 1.800 gelang haji.
Atau 4 kloter jemaah calon haji.
Saat ini jemaah calon haji asal Indonesia dibekali smart card.
Atau kartu pintar yang berisi identitas jemaah.
Meski telah ada smart card, namun keberadaan gelang haji.
Masih digunakan oleh Panitia Penyelenggara Ibadah Haji atau PPIH.
Di Asrama Haji Embarkasi Surabaya.
Pembuatan gelang haji dilakukan oleh perajin asal Jepara, Jawa Tengah.
Sedikitnya ada 8 orang yang setiap harinya.
Mampu menyelesaikan 1.800 gelang atau setara 4 kloter jemaah calon haji.
Pertama, dari pembuatan nama.
Itu ada kloternya sama paspornya.
Terus setelah itu proses lengker.
Kita serahkan ke kantor.
Dari stainless, anti api, tahan api.
Jepara. Dari Jepara, Jawa Tengah. Ya, Jawa Tengah. Terus kemudian di sini dicetaknya di sini. Ya, ya, cetaknya di sini. Pembuatannya kalian di Jepara.
Panitia Penyelenggara Ibadah Haji atau PPIH Embarkasi Palembang.
Sudah memberangkatkan jemaah haji untuk fase kedua.
Sejak 24 Mei 2024 lalu.
Jemaah haji gelombang kedua tersebut menuju Jeddah dan Mekah.
Jemaah haji asal Prabumulih dan Palembang.
Selasa kemarin sudah masuk ke Asrama Haji Sumatera Selatan.
Mereka masuk pada kelompok terbang 13.
Yang akan diberangkatkan pada Rabu dini hari.
Calon haji kloter 13 ini merupakan kloter ketiga gelombang kedua.
Pemberangkatan dari embarkasi Palembang yang dimulai pekan lalu.
Hal ini berbeda dari 4.000 lebih jemaah pada 9 kloter.
Yang diberangkatkan sejak 12 Mei lalu menuju Madinah.
Untuk melaksanakan proses Arba'in lebih dulu.